Maling ketangkep tuh.
Seorang pria dianiaya warga setelah tertangkap hendak mencuri sepeda motor warga.
Di Jalan Sukamulya 4 Kelurahan Serua Indah, Ciputat, Tangerang Selatan, Selasa pagi.
Menurut istri pemilik sepeda motor, tersangka dan satu orang rekannya.
Sudah mengincar sepeda motor yang diparkir di teras rumah.
Suara tersangka yang sedang merusak kunci kontak mengundang kecurigaan istri pemilik kendaraan.
Teriakan korban lantas memancing kedatangan warga.
Warga kemudian meringkus seorang tersangka yang hendak kabur dengan sepeda motor.